Dampak pembatasan aktivitas di Kabupaten Berau, Kalimantan Timur.
Suasana lalu lintas kota Tanjung Redeb yang biasanya ramai tampak sepi.
Seperti inilah pantauan udara sejumlah titik jalan protokol di kota Tanjung Redeb Berau, Kamis pagi.
Bukan hanya jalanan kota, ruang kerja para pegawai di lingkungan kantor Bupati Berau sepi aktivitas.
Ruangan yang sebelumnya selalu ramai dengan berbagai kegiatan pemerintah daerah.
Kini hanya menyisakan kursi kosong.
Kepala Badan Kepegawaian Pendidikan dan Pelatihan Berau Muhammad Said mengatakan,
Keputusan Bupati menerapkan pembatasan aktivitas di luar rumah.
Baik bagi pelajar dan ASN, menyebabkan 4.000 pegawai tingkat pejabat pengawas dan pelaksana.
Serta pegawai kontrak bekerja dari rumah.
Sementara untuk pegawai eselon 2 dan eselon 3 serta pejabat tinggi Pratama tetap kerja di kantor.
Meski ribuan ASN melakukan aktivitas kerja dari rumah,
Khusus petugas pelayanan kesehatan, baik di rumah sakit daerah ataupun puskesmas.
Dan puskesmas pembantu.
Tetap beraktivitas seperti biasa. Ribuan pegawai tersebut saat ini dalam kondisi bekerja di rumah karena memang sesuai dengan edaran Bupati untuk tidak atau mengurangi interaksi selama 14 hari ke depan. Pegawai kita di kantor. Selama berapa hari, Pak? 14 hari ke depan. Jadi memang semua aktivitas perkantoran baik rapat dan lain sebagainya, bahkan ada beberapa pertemuan, rapat koordinasi dan lain sebagainya.